Keinformasi lainnya, Biro Hukum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia.
Masih akan mempelajari dan meneliti rekomendasi Majelis Kehormatan Etik Kedokteran.
Untuk memberhentikan Kepala RSPAD Gatot Subroto, Terawan Agus Putranto selama 12 bulan.
Dokter spesialis radiologi ini dinilai melakukan pelanggaran kode etik berat.
Itu bukan merekomendasikan pemecatan.
Ya itu dulu. MKEK itu sudah membuat keputusan dalam sidang kemahkamahannya.
Tentang masalah etika terhadap sejawat saya Dr. T ini.
Dalam proses ini MKEK itu sedang menjalankan prosedur yang sesuai dengan.
Anggaran dasar, anggaran rumah tangga MKEK itu sendiri.
Ya. Nah, dalam proses itu salah satu di antaranya adalah.
Bahwa MKMK itu menyidangkan dan mengundang BHP 2A dalam hal ini. BHP.
Dokter yang terkenal dengan metode cuci otak dan menjabat sebagai Kepala RSPAD Gatot Subroto.
Dr. Terawan mendapat sanksi dari Majelis Kode Etik Kedokteran.
Dr. Terawan terancam dipecat dari keanggotaan IDI selama setahun ke.
Melakukan pelanggaran kode etik serius.
Majelis Kode Etik Kedokteran (MKEK) memberikan sanksi kepada Kepala RSPAD Gatot Subroto, Dr. Terawan.
Salinan surat pemecatannya beredar di internet.
Salah satunya dalam unggahan Instagram @fannytambayong dengan tagar #SaveDokterTerawan.
Dilansir detik.com, Sekretaris MKEK Dr. Pukovisa Prawiroharjo SPS.
Membenarkan isi surat itu.
Dokter Terawan dikenai sanksi karena melakukan.
Pelanggaran kode etik kedokteran yang serius.
Dr. Terawan dipecat dari keanggotaan IDI selama 12 bulan.
Yaitu sejak 26 Februari 2018 hingga 25 Februari 2019.
Pemecatan diikuti pencabutan rekomendasi izin praktik Dr. Terawan.
Dr. Pucoviza enggan memberi pernyataan lebih lanjut terkait alasan pemecatan ini.
Dr. Terawan dalam beberapa tahun terakhir terkenal karena metode pengobatan strokenya.
Yang dikenal dengan istilah cuci otak.
Dr. Terawan menerapkan metode radiologi intervensi.
Yaitu digital subtraction angiogram yang sudah dimodifikasi.
Menurutnya, metode ini berkembang pada 1990-an.
Metode DSA dimodifikasi dengan mengurangi dosis radiasi agar aman bagi pasien.
Beberapa publik figur memuji metode yang dikembangkan oleh Dr. Terawan ini.
Pada Juni 2015, AM Hendropriyono memberi penghargaan khusus pada Dr. Terawan.
Di malam pemberian penghargaan, diputar video testimoni bagi orang-orang yang pernah dirawat.
Seperti Try Sutrisno dan Butet Kertaradjasa.
Pada Februari 2013, Dahlan Iskan menulis artikel berjudul.
Membersihkan gorong-gorong buntu di otak.
Artikel ini berisi pengalamannya menjalani metode cuci otak Dr. Terawan.
Dan dimuat di kolom Detik Finance.
Dahlan Iskan menyarankan agar Ikatan Profesi Dokter menerima metode ini.
Aburizal Bakrie lewat akun Instagramnya mengaku telah merasakan manfaat dari pengobatan Dr. Terawan.
Dan berharap Dr. Terawan diberi kesempatan oleh atasannya, Kasat, untuk membela diri.
Pernyataan ini ditutup dengan tagar Save Dokter Terawan.
Tagar Save Dokter Terawan ramai di sosial media setelah beredarnya kabar.
Pemecatan Kepala RSPAD Gatot Subroto Dr. Terawan.
Sebagian besar warganet mempertanyakan rekomendasi.
Pemecatan Dr. Terawan.
Politisi Partai Nasdem Akbar Faisal dalam cuitannya mengaku pernah berobat kepada Dr. Terawan.
Ia mempertanyakan sikap Ikatan Dokter Indonesia dan meminta organisasi para dokter tersebut.
Untuk mempertimbangkan dukungan orang-orang yang pernah diselamatkan Dr. Terawan.
Sementara akun @ailawati menyebut ia dan Jaya Suprana sudah merasakan manfaat pengobatan Dr. Terawan.
Adalah hak konsumen atau pasien untuk memilih alternatif pengobatan.
Jess Prabowo dengan akun @merirteman mengatakan.
Ribuan orang telah terselamatkan dengan pengobatan Dr. Terawan.
Sementara politisi Partai Golkar Dev Laksono juga mempertanyakan Ikatan Dokter Indonesia.
Yang hanya memberi sanksi tapi tidak memberi solusi.